Eksekusi ratusan rumah eks lokalisasi di Kediri minggu kemarin nyaris berubah menjadi kericuhan.
Polisi menemukan ratusan bambu runcing dan belasan bom molotov yang diduga digunakan untuk menyerang polisi.
Beruntung bentrok tak terjadi setelah Pemkot dan warga sepakat menunda eksekusi.
Personil polisi ini langsung menyisir setiap rumah warga di 5 kelurahan semampir Kediri.
Pemeriksaan dilakukan untuk mencari benda berbahaya sebagai antisipasi sebelum dilakukan penggusuran ratusan rumah eks lokalisasi.
Dalam penyisiran itu, polisi menemukan ratusan bambu runcing yang rencananya akan digunakan melawan petugas.
Tak hanya itu, polisi juga menemukan belasan bom molotov yang sudah siap diledakkan.
Warga rencananya akan melawan saat penggusuran berlangsung.
Namun beruntung, aksi dapat diredam setelah warga berhasil dimediasi.
Sementara polisi menyatakan akan terus melakukan pengamanan sebelum eksekusi.
Eksekusi dilakukan. Pasalnya, sejumlah rumah yang ada di Kelurahan Semampir kerap dijadikan tempat prostitusi. Rangka menciptakan.
Sementara pemerintah kota melalui Dinas Sosial berjanji akan memberikan santunan kepada setiap warga yang bersedia direlokasi.
Meski demikian, hingga saat ini belum ada satupun warga yang mengambil uang kerohiman tersebut.
Kalau mereka pindah ke mana, kita akan membantu.
Ada kita siapkan kendaraan kalau memang sudah punya rumah, tidak ke mana kita siapkan.
Seperti diberitakan sebelumnya, pemerintah Kota Kediri berencana menggusur permukiman Kelurahan Semampir.
Penggusuran ini dilakukan untuk mengalihfungsikan ruang terbuka hijau di Kota Kediri.
Fadli Rahmawan, Kediri.